Sorry nih, Mon. Lu bisa nggak tolongin gua anterin bebek Mel-Mel ke tempat lesnya dia? Ya boleh-boleh aja. Tapi terus ntar lu gimana, Yan? Udah, lu gak usah mikirin gua. Yang penting lu anterin bebek Mel-Mel gua sampai tujuan dengan
Selamat ya. Ya udah. Yuk, Mel. Aduh, kamu cocok sekali, manis deh.
Ya udah deh, aku duluan ya, Bebep.
Nih anak senangnya mepet anak saya.
Emang siapa dia?
Awasin dia kalau dia jalan sama anak saya.
Kamu harus kasih tahu saya.
Nih, bawa deh fotonya.
Tuh anak biar tau rasa.
itu udah kau tarik
Gue bener-bener gak enak deh sama lo.
Gue bisa sendiri, ya.
Gak usah, santai, serius gak apa-apa.
Gue belum lihat lo sarapan dari tadi.
Lo makan dulu, Gi.
Nggak usah, gampang.
Lo harus makan sekarang.
Kalau nggak gue marah sama lo.
Jangan marah dong.
Anak ibu beneran?
Lagi sama si Ian.
Anak yang ada dalam foto itu.
Aduh, tuh anak ya.
Dibilangin jangan main sama si dodol itu.
Ke arah Buncit, Bu.
Saya labrak dia sekarang ke sana ya.
Yaudah, kamu pulang aja.
Korek mesinnya. Maka dari itu.
Reva bingung mau minta tolong sama siapa lagi.
Waktu itu pernah masuk jurang, Pi.
Ternyata udah ditemuin.
Tapi udah dibenerin jadi lebih bagus.
Reva butuh uang.
Buat nebusnya 50 juta.
Soalnya selama papi pergi,
Mami Adriana yang kelola uang di perusahaan.
Kalau aku minta sama Adriana.
Adriana tuh pasti malah ngajakin aku ribut.
Dia pasti malah bikin ribet aja.
Mas lagi sibuk.
Tolong bantu Reva untuk nebus.
Dia butuh
Dana 50 juta.
Mas sudah hubungi.
saya harus ke rumah lagi

Daun apa?
saya harus ke rumah lagi
Gila.

Kok berhenti di sini?
Kan tempat les aku masih di depan sana.
Bensin aku habis lagi.
Ih, kamu mah.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Kalau mau pergi sama aku tuh diisi dulu full.
Gimana dong? Aku mau ke tempat les nih.
Aduh, mana pom bensin masih jauh banget lagi dari sini.
Ih, Baby, nanti aku telat nih ke tempat lesnya.
Nggak ada yang jual bensin eceran juga Bebep di sini.
Bebep, gimana dong ini aku telat nih.
Kalau telat nanti mama marah.
Udah kita dorong-dorong lagi aja kayak kemarin. Ih.
Lah, itu kayak Ian sama Meli.
Kenapa lu, Yan?
Kebeneran banget, Mon, lu dateng, Mon.
Bebep, kelamaan.
Mendingan Mondi aja yang anterin aku ke tempat les ya.
Ya, Bebep.
Masa kamu tega sih ninggalin aku sendirian di sini?
Ih, bukan gitu.
Nih, Mondi anterin aku ke tempat les.
Terus balik lagi ke sini.
Bawain.
nanti aku bisa jalan jalan

Kalau.
Enggak, kamu dorong aja ke tempat pom bensin, gimana?
Jauh dong.
Yaudah deh kalau gitu deh.
Lu bisa nggak tolongin gua anterin bebek melmel ke tempat lesnya dia?
Ya boleh-boleh aja.
Tapi terus ntar lo gimana, Yan?
Udah lu gak usah mikirin gue.
Yang penting lu anterin bebek melmel gue sampai tujuan dengan selamat.
Aduh, kamu cocuit sekali, manis deh.
ya udah deh
Ya udah deh.
ya udah deh
Dadah.
On.
ya udah deh
ya udah deh
Ya.